Suatu sore di Semarang, Rizky Puput Isnaini dan Ahmad Zulfikar Fauzi.
Dua kakak beradik dengan jarak usia 3 tahun ini nampak sibuk di ruang tamu rumahnya.
Divonis mengidap muscular dystrophy atau penurunan fungsi otot.
Membuat keduanya kini mengisi hari-harinya dengan menggambar dan melukis.
Sebelumnya baik Puput atau Zul, sapaan akrab mereka,
Sempat dapat berjalan bahkan mengendarai sepeda.
Namun, di usia sekolah dasar, mereka harus menerima kenyataan pahit, tak dapat lagi berjalan.
Tak berbeda dengan penyakit polio, muscular dystrophy (MD) juga disebabkan karena virus.
Sejak itulah, Puput dan Zul melanjutkan hidupnya di atas kursi roda.
Tahun 2015, keduanya bergabung dengan komunitas Sahabat Difabel yang dimotori oleh Noviana Dibiantari.
Berbagai keterampilan praktis dipelajari di rumah difabel ini.
Lalu, Puput dan Zul mulai memilih ketertarikannya dalam dunia seni gambar dan seni lukis.
3 tahun berkegiatan di rumah difabel bersama komunitas Sahabat Difabel.
Puput dan Zul mantap untuk mandiri.
Kini mereka sudah mendapat banyak orderan melukis maupun menggambar.
Bukannya lepas sih Mbak, cuman kita jarang aja ikut kegiatan karena.
Di sana juga udah banyak teman-teman yang membutuhkan pelatihan-pelatihan.
Di RD, sedangkan kita alhamdulillah udah punya skill dan kita udah explore skill itu.
Dan dibantu sama Bu Novi untuk memasarkan juga.
Gitu. Kalau aktivitasnya sekarang apa?
Lukis di rumah ya, kerjain Orderan, coret-coret di rumah ya. Orderan.
Dari teman-teman, dari itu sosmed juga ada buat kado ultah gitu-gitu. Iya, teman-teman di sosmed.
Sama kenalan aja.
Kenalan dari Bu Novi juga. Iya.
Kita ngalir aja sih, Mbak.
Tergantung permintaan ya.
Tergantung permintaan, tergantung permintaan.
Seringnya sket wajah gitu.
Sering, sering banget.
Buat kado wedding, ultah kayak gitu.
Perubahan besar pun dirasakan Puput dan Zul.
Jika sebelum bergabung dengan KSD mereka hanya melukis untuk kesenangan pribadi.
Kini mereka telah mampu menghasilkan pendapatan melalui keterampilan tersebut.
Tak hanya itu, beberapa lukisan mereka juga pernah diikutkan pameran.
Hingga ke luar negeri.
Melalui lukisan pula, siapa sangka Zul akhirnya dapat bertemu idolanya.
Selain melukis, beberapa keterampilan lainnya pun juga berhasil dikuasai oleh Puput dan Zul.
Hal inilah yang menjadikan keduanya mantap untuk mandiri.
Banyak banget sih ya.
Kita di situ diajarin apa? Kayak pertama kali itu diajarin public speaking.
Itu terus kita di situ juga bukan cuma belajar, di situ banyak teman, banyak saudara.
Jadi kita nambah lagi keluarga gitu.
Ilmunya juga banyak.
Kayak berbagai macam pelatihan di situ juga ada.
Belajar bertanggung jawab juga, kadang dikasih tanggung jawab sama Bu Novi.
Selain kegiatan-kegiatan yang ada di komunitas Sahabat Difabel,
Secara personal, Novi juga mendukung aktivitas anggota keluarga.
Warga KSD melalui jaringan yang berhasil dibangunnya.
Selain Puput dan Zul yang kebanjiran order dari kawan-kawan Novi,
Setali tiga uang dengan Hidayah Ratna Febriani atau akrab disapa Ida.
Menjadi bagian dari keluarga besar KSD sejak 2,5 tahun lalu.
Ida bercita-cita ingin membagikan ilmunya di bidang menjahit.
Sebelumnya, meski harus menggunakan kursi roda, Ida memang sudah aktif menerima orderan menjahit.
Berkenalan dengan Noviana membuat batin Ida terpanggil untuk turut berkontribusi.
Bagi kawan-kawan sesama penyandang disabilitas, khususnya di rumah difabel.
Saya kenal sama Bunda Noviana itu 3 tahun yang lalu.
Waktu itu saya lihat di Facebook kegiatan Bunda.
Soalnya sebelum saya kenal KSD, kenal Bunda Novi itu, saya udah lama ingin berbagi ilmu.
Saya itu merasa ilmu saya kok sampai di sini, saya pengen menularkan.
Pengen jariah ilmu, pengen menularkan ilmu ke sahabat-sahabat difabel.
Saya tambah berkembang, ilmu saya sudah tersalurkan untuk sahabat-sahabat difabel.
Jadi selama mungkin 2,5 tahun itu saya memberi les jahit kepada anggota difabel di

kini ida tengah berbahagia menikmati kursi roda
Kini, Ida tengah berbahagia menikmati.
Menikmati karirnya, memiliki toko sendiri di kawasan Medoho, Kota Semarang.
Dengan 13 karyawan yang dimiliki, Ida tak lupa juga.
Memberdayakan sesama penyandang disabilitas seperti dirinya.